Ekonomi Islam atau ekonomi syariah adalah sebuah sistem ekonomi yang memberikan manfaat kepada semua manusia.
Jadi, inklusivitas adalah salah satu ciri dari ekonomi syariah, tidak eksklusif.
Oleh karenanya, ketika pengendalian harta dilakukan secara efektif, harta akan mengalir optimal menuju investasi dan partisipasi sosial.
Yang pada gilirannya akan mendorong dan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Pada hakikatnya, alam semesta beserta seluruh isinya, termasuk harta kekayaan yang kita miliki, adalah absolut milik Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita sebagai manusia hanya diberikan amanah untuk mengelolanya.
Dengan terwujudnya optimalisasi pengelolaan sumber daya sesuai dengan prinsip dan nilai ekonomi syariah.
Ekonomi akan tumbuh dan bergerak, seperti terbukanya lapangan pekerjaan.
Daya beli masyarakat yang pada akhirnya akan membawa kemaslahatan dan kesejahteraan untuk seluruh masyarakat.
Inilah Islam yang rahmatan lil alamin, termasuk di dalamnya ekonomi syariah.
Suatu sistem ekonomi yang inklusif dan universal bagi semua manusia dan kehidupan.
Saya Misa Nugraha Ramadan, Departemen Ekonomi Keuangan Syariah, Bank Indonesia.